Salat Id menjadi puncak bagi umat Islam untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Sejak pagi, umat muslim berbondong-bondong menuju masjid atau lapangan tempat dilaksanakannya sholat Id.
Tak terkecuali di Masjid Trans Studio Bandung yang menjadi salah satu lokasi favorit bagi warga sekitar.
Salah satu lokasi favorit yang menjadi tempat sholat Id warga Bandung adalah Masjid Agung Trans Studio Bandung.
Sejak pukul 5.30 pagi, warga sudah mulai memenuhi Masjid Agung Trans Studio Bandung.
Tidak ada persiapan khusus yang dilakukan oleh pihak masjid untuk kegiatan sholat Id.
Panitia hanya menyediakan kantong plastik untuk jemaah menyimpan sepatu atau sendal yang mereka pakai.
Sholat Id di Masjid Agung Trans Studio Bandung dilaksanakan tepat pukul 6 lewat 35 menit.
Sholat diimami oleh Ustadz Sandi Rizky Febriadi.
Sementara khotbah diberikan oleh Kiai Haji Miftah Faridl.
Dalam khotbahnya, Miftah mengajak warga untuk menjaga nilai ibadah yang telah dibentuk selama bulan Ramadan agar tetap bertahan di bulan-bulan lainnya.
Lokasi yang strategis dan nyaman membuat warga banyak memilih Masjid Agung Trans Studio Bandung sebagai lokasi sholat Id.
masjid agung trans studio bandung
masjid agung trans studio bandung
Kalau di sini dan anak-anak selalu memang pengennya ke sini gitu, pengennya ke sini dan ini rame dan jemaahnya banyak di sini. Iya, emang sengaja, soalnya emang masjidnya kan bagus, terus emang udah beberapa tahun ini emang paling bagus di sini.
Masjid dengan luas 1.800 meter persegi ini mampu menampung hingga 2.000 jemaah.
Peresmian Masjid Agung Trans Studio Bandung sendiri dilakukan pada Juli 2015 oleh pengusaha Chairul Tanjung sebagai simbol rasa hormat terhadap ibunya.